Dalam wawancara bersama Kompas Petang pada Jumat kemarin,
Saudara, kuasa hukum keluarga Vina Dewi Intan menyatakan
Tidak mengenal sosok Pegi Setiawan alias Perong.
Otak pembunuhan Vina dan Eki yang ditangkap Polda Jawa Barat Selasa lalu.
Intan, soal sosok Peggy yang ditangkap oleh polisi terakhir.
Kalau keluarga sebenarnya mengenal sosok Peggy dan pernah berkomunikasi?
Dari pihak keluarga tidak ada sama sekali mengenal sosok Peggy.
Yang sejak awal diceritakan sampai DPO, satu DPO hari ini gitu loh, kemarin sampai hari ini gitu loh.
Kami sama sekali tidak mengenal dan pihak keluarga pun tidak mengenal.
Saudara, lebih lengkap terkait dengan mengungkap sosok saksi kunci.
Dari kasus pembunuhan Vina dan juga proses hukum terhadap otak pembunuhan Vina.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV, ada Taufik Riyadi di Cirebon, Jawa Barat.
Dan juga ada Ninda Destiani di Bandung, Jawa Barat.
Taufik, selamat sore. Apakah keluarga Vina dan juga kuasa hukum dari narapidana
Ini mengenal sosok dari warga AF yang mengaku menjadi saksi kunci.
Dari kasus pembunuhan Vina waktu itu?
Apakah keluarga dari Vina mengenal sosok bernama Aib yang menceritakan bahwa
Ia melihat kejadian dan memang bagaimana pengeroyokan daripada geng motor.
Kepada Vina dan juga kekasihnya Eki ini kami sudah konfirmasi.
Sudah kami tanyakan kepada tim kuasa hukumnya bahwa keluarga dari Vina ini.
Tidak mengenal sosok bernama Aib tersebut.
Karena memang berdasarkan keterangan yang diberikan oleh Aep.
Aib ini memang hanya berkomunikasi terhadap salah satu korban.
Dan memang untuk saat ini pihak dari
Kuasa hukum ataupun dari keluarga Vina ini memang masih fokus terhadap perkembangan kasus hukum.
Yang memang saat ini sedang ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Dan tadi saja saudara baru saja dari keluarga Vina didatangi oleh tim gabungan.
Yang tentunya dengan kuasa hukum keluarga untuk membicarakan bagaimana proses kelanjutan pembunuhan Vina ini.
Dan tadi saja beberapa hari yang lalu maksud kami ini pihak.
Dari kepolisian sudah berhasil menangkap salah satu dari 3 DPO.
Yaitu Pegi atau Perong.
Dan pihak dari keluarga juga berharap agar pihak dari polisi segera menangkap dua DPO yang lainnya.
Dan tadi juga saudara, kami dari tim liputan sempat mengunjungi.
Ataupun melihat TKP di mana tempat dari Aib.
Itu untuk melihat bagaimana Vina maupun Eki dikeroyok sampai dengan dianiaya sampai akhirnya membunuh.
Memang saya sempat lihat di mana tempat warung, tempat Aep melihat.
Yaitu tempat cuci mobil serta tempat menongkrong dari para geng motor.
Ini memang jaraknya tidak terlalu jauh.
Jaraknya memang cenderung berdekatan dengan radius kurang lebih sekitar 500 meter.
Dan tentunya untuk dari jarak warung menuju ke jalan raya ini memang berada di tepi jalan.
Sehingga memungkinkan untuk sosok yang bernama Yep ini yang mengaku melihat bagaimana proses pengeroyokan ini.
Namun jika kita lihat dari warung ataupun tempat nongkrong dari para geng motor ini.
Jaraknya memang cukup jauh dari jalan raya, kurang lebih jaraknya sekitar 100 meter.
Dan memang tentunya untuk perkembangan kasus Vina ini.
Pihak dari keluarga tentunya sangat berharap kepada kepolisian untuk terus memburu kedua DPO tersebut.
Sehingga para pelaku pembunuhan Vina ini dapat segera diadili dan juga mendapatkan keadilan bagi keluarga Vina.
Taufik, kalau tadi Anda menyebut bahwa pengacara bersama keluarga mendatangi tempat AF bekerja ini,
Apa yang mereka cari di sana? Apakah ada fakta baru yang didapatkan atau seperti apa?
Ya, untuk pengacara dan juga keluarga memang tadi tidak mengunjungi, namun berkunjung ke makam Vina.
Dan yang tidak mendapatkan fakta baru apa-apa karena memang tempat dari Aib.
Nongkrong ataupun melihat kejadian tersebut, ini jaraknya sangat dekat dengan sekolah di mana tempat kejadian tersebut, itu di SMP 11 Cirebon.
Dan untuk saat ini memang pihak dari penasihat hukum Vina ini tidak melakukan investigasi karena memang menyerahkan sepenuhnya kepada pihak kepolisian.
Dan tentunya masih terus menunggu bagaimana pihak kepolisian menangkap dua DPO yang saat ini memang masih terus diburu oleh kepolisian.
Khususnya dalam hal ini adalah Polda Jawa Barat nih loh.
Tidak ada fakta baru yang didapatkan dan menyerahkan semuanya kepada pihak kepolisian.
Oke, saya akan bergeser ke Ninda yang saat ini berada di Bandung, Jawa Barat.
Ninda, ini kan Peggy sudah ditangkap, begitu, ini terduga sebagai otak pembunuhan Vina sudah ditangkap.
Pemeriksaan tentu sudah berjalan. Apakah ada informasi yang sudah Anda dapatkan di sana?
Bagaimana perkembangan dari pemeriksaan terhadap Peggy ini?
Kemarin yang mana Peggy juga langsung diperiksa di gedung. Iya.
Cindy dan juga saudara, selamat sore. Betul, hingga saat ini petugas kepolisian ini masih terus mengusut tuntas.
Akan mengusut tuntas ini pelaku dibalik pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi pada 2016 di Cirebon, Jawa Barat.
Memang betul baru-baru ini Pegi Setiawan merupakan salah satu dari 3 DPO ini berhasil ditangkap oleh pihak Direskrimum Polda Jabar.
Di kawasan Kopo, Bandung, Jawa Barat pada Selasa pukul
18.35. Saat itu Pegi Setiawan ini berhasil ditangkap pada saat dirinya ini melakukan pulang setelah dirinya ini selesai bekerja sebagai kuli bangunan.
Dan selain itu kemudian petugas kepolisian ini mengamankan Pegi Setiawan dan melakukan pemeriksaan secara mendalam.
Untuk kemudian mencari bukti lebih dalam keterlibatan Peggy Setiawan ini dalam menjadi pelaku.
karena informasi yang kami dapatkan bahwa peggy setiawan ini berhasil ditangkap oleh pihak direskrim polda jabar
dan setelah itu kemudian petugas kepolisian ini mengawankan peggy setiawan dan melakukan pulang setelah dirinya ini selesai bekerja sebagai kulih bangunan
Selain itu, upaya lainnya yang dilakukan oleh petugas kepolisian, yakni petugas kepolisian ini juga selain memeriksa secara mendalam kepada Peggy Setiawan alias Perong.
Petugas kepolisian juga sempat melakukan pemeriksaan dan penggeledahan rumah Pegi Setiawan yang berada di kecamatan di daerah Talun, Cirebon, Jawa Barat.
Dan kemudian selain itu upaya lainnya yakni dengan memeriksa tiga orang yang bersangkutan dengan Peggy Setiawan, yakni ibu dan juga dua orang adik dari Peggy Setiawan.
Dan ini juga merupakan upaya ataupun bentuk dari petugas kepolisian untuk dapat mencari informasi lebih lanjut soal siapa saja yang menjadi pelaku.
Ataupun daftar pencarian orang di balik kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Dan juga saudara, dari pelaku pembunuhan Vina dan Eki ini ada 11 orang tersangka menurut kepolisian, namun memang sudah ada 9 tersangka.
Yang sebelumnya ini ada 7 orang sudah dilakukan penahanan, yang di mana 7 orang ini dipenjara seumur hidup dan satu orang ditahan selama 8 tahun.
Karena notaben satu orang tersebut ini merupakan pelaku masih di bawah umur.
Kemudian baru-baru ini Peggy Setiawan setelah
Berhasil diamankan dan langsung statusnya ini ditetapkan oleh petugas kepolisian sebagai tersangka karena memang diduga merupakan otak dari pembunuhan Vina dan Eki.
Dan hingga saat ini pun, Neluh dan juga saudara, petugas kepolisian ini menyampaikan bahwa masih ada dua daftar pencarian orang.
Yang saat ini masih buron setelah 8 tahun lamanya, Niluh dan juga saudara.
Dan Polda Jabar juga telah merilis ciri-ciri.
Dari dua DPO tersebut yang hingga saat ini masih buron, yakni di antaranya ada Andi maupun juga Dhani.
Untuk Andi ini saat ini sudah berusia sekitar 31 tahun, memiliki ciri-ciri badan kecil, rambut lurus, kulit hitam.
Lalu juga ada Dhani yang saat ini diperkirakan sekitar 28 tahun, memiliki ciri-ciri tinggi badan 170 cm, badan sedang, rambut keriting, dan juga kulit sawo matang.
Tentu dengan masih adanya dua DPO yang hingga saat ini masih buron.
Pihak kepolisian ini menyarankan kepada seluruh instansi maupun juga masyarakat luas untuk dapat mendukung dan membantu penuh.
Jika adanya mengetahui ataupun mengetahui soal keberadaan kedua DPO tersebut untuk segera diberitahukan kepada kepolisian.
Bahkan dari Kabid Humas Polda Jabar pun ini menghimbau kepada kedua DPO tersebut untuk
Segera menyerahkan diri ataupun jikalau siapa pun bagi mereka teman maupun kerabat ataupun keluarga dari kedua DPO tersebut.
Jika memang terbukti ini ikut menutup-nutupi jejak pelaku, ini berpotensi bagi mereka yang ikut menutup-nutupi jejak pelaku.
Ini berpotensi terkena pada hukuman atau pidana bagi mereka yang siapa pun yang ikut menutup-nutupi.
Dan hingga saat ini pun Niluh dan juga saudara, tentu Peggy Setiawan telah diamankan.
Dan upaya lainnya yang dilakukan oleh petugas kepolisian ini memang baru-baru ini ada 4 orang narapidana yang merupakan narapidana yang terlibat dari kasus pembunuhan.
Ini sudah dipindahkan dari Lapas Cirebon ke Lapas Kebonwaru Bandung.
Ini merupakan upaya dari pihak kepolisian untuk dapat mengumpulkan informasi dan mengumpulkan bukti lebih mendalam soal siapa saja yang terlibat dalam kasus pembunuhan ini.
Ini pun kami berada di Polda Jabar.
Kami juga menurut pantauan kami ini masih belum ada aktivitas penyidikan lebih lanjut yang secara transparansi.
Kemudian juga kami dari awak media pun masih menunggu seperti apa hasil ataupun rilis dari hasil pemeriksaan Pegi Setiawan.
Ataupun hasil dari penggeledahan rumah yang sempat dilakukan di Cirebon kemarin.
Hingga hasil dari pemeriksaan para saksi.
Yang dilakukan oleh petugas kepolisian sementara.
Dan sebelumnya juga ada Taufik Riyadi, jurnalis Kompas TV.